Mantan bakal calon gubernur DKI Jakarta Yusril Ihza Mahendra menyatakan mundur sebagai pihak terkait dalam perkara cuti kampanye yang diajukan Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Yusril mengakui menarik diri karena sudah tidak memiliki legal standing.
Yusril menyampaikan salam perpisahan kepada awak media Senin pagi di gedung Mahkamah Konstitusi.
Per hari ini, ia tidak lagi mengajukan gugatan terhadap permohonan uji materi Undang-Undang Pilkada Nomor 10 Tahun 2016. Persidangan
Yusril mengambil langkah mencabut gugatannya karena gagal maju sebagai bakal calon gubernur DKI.
Dulu saat bakal calon gubernur DKI belum diputuskan KPU, Yusril menyebut merasa berkepentingan atas uji materi yang diajukan calon gubernur petahana.
Kini ia mempersilahkan dua bakal calon gubernur lain, Agus Yudhoyono dan Anies Baswedan, meneruskan langkahnya melawan Ahok di Mahkamah Konstitusi.
Menjadi pasangan calon dan dengan sendirinya saya tidak mempunyai legal standing.
Untuk mengajukan diri sebagai pihak terkait dalam perkara ini.
Walaupun saya menyadari bahwa ini sangat penting terkait dengan cuti petahana yang dimohon oleh Pak Ahok.
Kalau dikabulkan berarti Pak Ahok akan tampil sebagai petahana, sebagai calon gubernur tapi tidak perlu cuti.
Karena saya tidak lagi menjadi pihak dalam perkara ya, saya persilahkanlah dua.
Pasangan calon ya, Pak Agus Harimurti dan Ibu Silvi, dan satu lagi Pak Anies Baswedan dan Pak Sandiaga Uno untuk ya kalau mereka merasa perlu silakanlah mereka meneruskan apa yang sudah saya lakukan di Mahkamah Konstitusi.